Tim Kejaksaan mengamankan 4 orang dalam operasi tangkap tangan di Badan Pertanahan Nasional BPN Semarang, Jawa Tengah.
Kepala BPN Semarang ikut diamankan beserta barang bukti puluhan amplop berisi uang sekitar 32 juta rupiah.
Operasi tangkap tangan dilakukan tim Kejaksaan Negeri Semarang di kantor Badan Pertanahan Nasional Semarang di Jalan Ki Mangunsarkoro.
OTT berlangsung Senin sore, namun pihak kejaksaan baru meladeni konfirmasi wartawan pada Selasa siang.
Kepala Kejaksaan Negeri Semarang menyatakan ada 4 orang yang diamankan.
Selain Kepala BPN Semarang berinisial S, satu pejabat lainnya yakni Kasubdit Pemeliharaan Nasional Kota Semarang berinisial WR juga ditangkap.
Dua lainnya merupakan tenaga honorer di BPN, berinisial J dan F.
Barang bukti yang disita adalah puluhan amplop berisi uang.
Juta yang diduga sebagai suap.
Mereka yang ditangkap kini sedang diperiksa pihak kejaksaan.
Status mereka akan segera diumumkan.